Berpaling ke sisi lain ibu kota, ada surga tersembunyi.
Saya akan berkunjung ke Pulau Tidung, salah satu pulau di Kecamatan Kepulauan Seribu Selatan, Kabupaten Kepulauan Seribu.
Untuk menuju ke sana, saya memilih naik kapal cepat dari dermaga Marina Ancol dengan waktu tempuh sekitar 1 jam.
Harga tiketnya Rp150.000.
Jika ingin lebih murah, kita bisa berangkat dari Pelabuhan Kaliadem dengan waktu tempuh 3 jam.
Harga tiket kapal Rp35.000.
Pulau Tidung termasuk pulau yang paling banyak dikunjungi di Kepulauan Seribu.
Menurut data Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kepulauan Seribu pada 2018, jumlah wisatawan lebih dari 28.000 pengunjung setiap tahunnya.
Yeay, akhirnya saya tiba di Dermaga Cinta.
Pulau Tidung. Kali ini saya akan mengajak Anda menjelajahi Pulau Tidung, surga tersembunyi di sisi utara Jakarta.
Pulau Tidung terdiri dari Pulau Tidung Besar dan Tidung Kecil yang dihubungkan Jembatan Cinta.
Nah, salah satu ikon dari Pulau Tidung adalah Jembatan Cinta.
Konon katanya kalau sepasang kekasih lewat jembatan ini, cintanya bakal abadi.
Tapi kalau yang single atau jomblo akan mendapatkan jodoh kalau menyeburkan diri ke laut sebanyak 7 kali.
Kalau saya kira-kira milih cari pacar aja deh. Kira-kira ada yang mau nggak ya?
Jembatan Cinta ini terbentang sepanjang 670 meter.

2010. Tempat ini menjadi tujuan para pelancong untuk berfoto. Kayaknya sih Kak ya, tadi sih beberapa menit aku juga udah keliling juga sekitaran sini. Bagus buat spot-spot foto yang buat ya anak-anak kekinian lah gitu. Ya instagramable.
Pasir putih dan laut jernih sangat cocok untuk snorkeling.
Spot ini selalu ramai dikunjungi, terutama pada akhir pekan.
Banyaknya wisatawan pun.
Menjadi berkah bagi warga pulau. Biasa ramai.
banyaknya wisata yang berada di sini

Libur Natal, tahun baru.
Puas menjelajahi Pulau Tidung, saya ingin mencicipi cumi bakar khas pulau ini dan es kelapa muda.
Seperti penginapan, warung, dan persewaan alat-alat snorkeling, rumah makan di sini dikelola oleh warga.
Dinas Pariwisata Kepulauan Seribu mencatat lebih dari 50% penduduk Pulau Tidung memiliki mata pencarian terkait pariwisata.
Pulau Tidung, surga di sisi utara Jakarta, cukup membuat saya menghilangkan penat beraktivitas di Jakarta.
Dan perjalanan saya ini ditutup dengan menikmati sunset di tepi Pulau Timur.
Nova Nayantaka, Arief Tidiawan, Jakarta.